Ini kenapa kok berhenti di sini?
Tak tahu apa tulang. Ini kayaknya mesinnya mati tulang.
Macam mana ini? Kami harus ke bandara.
Ya sudah, awak cek dulu ya.
Cari angkot lain aja ya.
Bagaimana ini? Kita kan harus ke bandara.
Orang bijak bilang, bermimpilah yang tinggi.
Tapi jangan lupa berjuang.
Agar kau bisa menggapai sang mimpi.
Kalau emang persahabatan kamu itu lebih penting.
Mendingan kita putus.
Dasar anak nggak tahu diri kamu.
Dari ujung rambut kamu sampai ujung kaki.
Bapak semua yang biayain.
Tapi emang bener Bapak tuh pengecut.
jangan jangan gak apa apa
Ini?
contohnya siapa man
Kalau gitu gue balik ya.
Nanti kalau gue kelamaan di sini.
Kakak sama bokap lo keburu datang.
Kok lo malah bengong?
Pacarnya nggak boleh pulang.
Masih kangen ya?
Gue itu lagi kepikiran.
Sama orang yang ditangkap sama satpam tadi.
Itu kan tadi udah dibilang sama mamanya Devon.
Masa iya sih ada maling di rumah sakit?
Dan kenapa harus ke kamar nyokap gue?
Gak wajar kan?
Kalau gue bilang sama Wulan siapa laki-laki tadi,
Berarti gue gak bisa jaga rahasia.
Mamanya Wulan malah marah sama gue.
Nambah lagi deh yang gak ngerestuin hubungan gue sama Wulan.
Masa semua anggota keluarganya Wulan gak restuin gue sih?
Apa pun yang terjadi ke depannya nanti.
Kalau gue sama sekali nggak ada niat jelek sedikit pun ke lo.
Kok jadi gak nyambung sih?
Apa yang bakal terjadi di depan nanti.
Ya apa pun itu, pokoknya Lan, lo ingat kata-kata gue tadi ya.
Yaudah kalau gitu gue pamit ya.
aku mau salin
Hati-hati ya.

Kau telepon si Roman.
Kasih tahu kita sudah dalam perjalanan ke bandara.
Biar dia tahu kira-kira jam berapa kita sampai Jakarta.
Bapak saja yang bicara pada Roman.
Mas, makasih ya motor saya udah dijaga.
Udah setengah.
Halo, assalamualaikum, Mak.
Waalaikumsalam, Omang. Ini Mama sama Bapak sedang perjalanan menuju Bandara Kuala Namu ya.
Mau ke Jakarta.
Iya, Mak. Pesawat jam berapa nanti, Mak?
Pesawatnya itu jam 8, tapi kami akan sampai di Jakarta itu kira-kira jam malam lah.
Iya, Mak. Terus nanti mama sama bapak mau nginep di mana?
Kami akan menginap di rumah teman bapak kau. Tapi besok pagi kami akan datang ke kosan kau ya.
Dan lusa kita sama-sama ke sekolah kau ya.
Iya, Mak. Mama sama Bapak hati-hati di jalan ya. Nanti kalau sudah sampai kabarin aku.
Roman, ada di mana kau?
Bapak, ini aku masih di jalan pulang. Tadi habis jenguk ibu temanku.
Hei, kau jangan main-main terus ya.
Jangan sampai penghargaan kau itu dibatalkan karena kau terlalu.
Enggak lah Pak, tenang aja, aku nggak begitu.
Eh, Bapak serius ini.
Kami sudah jauh-jauh ke Jakarta. Jangan kau bikin malu kami ya.
Ya, sudah dulu ya. Assalamualaikum.

Kenapa kok berhenti di sini?
Tak tahu awak tulang. Ini kayaknya mesinnya mati tulang.
Eh, macam mana ini? Kami harus ke bandara.

Jalan aja langsung di sana.
Di sana masih banyak angkot.
Eh, kau pikir di sini banyak angkot?
Lagi pula kau kan sudah aku charter.
Terus bagaimana ini mesinnya mati?
Ya sudah lama.
Pak, ini jalan kaki masih 2 kilometer.
Jauh kali, Pak.
Kau mau batalkan perjalanan kita?
Tak mungkinlah itu.
Kita harus ke Jakarta.
Iya, ya sudahlah.
Bapak ini terlalu bersemangat.
Pelan-pelan sedikit lah, Pak.
Jangan sampai kita ketinggalan pesawat nanti.
Aku harus lihat anakku mendapatkan penghargaan itu.
Roman, tunggu Bapak.
Bapak akan datang ke Jakarta.
dan pokoknya punya

ini akan buat pompet yes ibu ikat
Segi kamu.
Kalau sampai dia tahu usia kandungan.
Kamu. Semuanya pasti bakal.
Lebih runyam. Mana hasil
Sama Mas Gunawan ke tong.
Sampah. Tante?
bersambunglah saya bidik
ibu ya sudah

mungkin udah olmong ini

Duh, sampah-sampahnya tadi pada jatuh.
Gak tau kenapa ini.
Udah? Udah, sini kasih.
Mamat dan anak kamu bagaimana kabarnya?
Aku baik-baik aja, Mas.
Gak bisa menemani kamu saat kamu pendarahan kemarin.
Aku tuh gak putus-putusnya berdoa untuk kesehatan kamu dan juga calon bayi kita.
Kamu harus tahu itu.
Aku bawa banyak sekali oleh-oleh.
Di sana baju-baju hamilnya tuh keren-keren loh, lihat.
Beda kan sama di sini kan?
Apakah sikap Mas Andika akan tetap seperti ini?
Seandainya dia tahu anak ini bukan anak dia.